Kok gue jadi gak yakin gini yang ya?
Ah, kalau sama yakin-yakin.
Kemari lagi ngapain?
Bukan tempat main-main.
Penuh dengan aturan.
Kagak bisa antum seenaknya kabur.
Apabila kita sudah mengerjakan semua perintah Allah.
Menjauhi semua larangannya.
Sesuai dengan Al-Quran.
Kita termasuk orang-orang yang soleh.
Curhat namanya Setia.
Saya ini udah memutuskan.
Untuk tinggal dan belajar di pesantren ini.
Hati kecil saya tuh gak mantep mantep.
Gak nyaman-nyaman, Bang Ustadz.
Hati ini masih terpengaruh.
Allah itu yang membolak-balikan hati.
Namun pikiran ini.
Karena pikiran ini masih terbubuhi oleh nafsu.
Tapi pikiran saya masih ke mana-mana, Bang Ustadz.
Masih mikirin hal-hal lain.
Pikiran di kepala kita ini.
Ada nafsu masuk ke dalamnya.
Maka rusak semuanya.
Jadi harus kukuhkan hatimu.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Yang insya Allah intinya adalah.
Apabila hijrah yang terbaik adalah
hijrah dari ketentangan allah
Dari tempat keburukan.
Ke tempat kebaikan.
Nah, ini tempatmu.
Insya Allah pesantren ini.
Jadi tempat yang baik buatmu dari tempat sebelumnya.
Nah, selain itu juga.
Perjuangan yang terbaik adalah.
Berjuang melawan hawa nafsu.
Tommy turun di
Nggak usah sampai pesantren.
Kalau dia ke mana-mana gimana?
Ma, gak usah khawatir berlebihan.
Tommy itu udah dewasa.
Silahkan dia mau pergi ke mana.
Kalau dia tidak mau kembali ke pesantren.
Seluruh harta warisan dia kita serahkan ke.
Iya, mah. Tommy juga bakal balik pesantren kok.
Tommy juga nggak ikhlas.
Kalau harta bakal warisan Tommy dibagi-bagi.
Ke panti asuhan.
Angkat aja teleponnya.
Seri Tanala kan?
Paling pengen ngajak liburan ke London.
Dah, Tommy mah liburannya di sini aja pesantren.
Mungkin dan nasib Tommy kali.
Udah jadi takdir.
Jadi anak yang terbuang.
Kamu tuh apa-apaan sih, Tommy?
ya udah pa
Bantu Pak Mo.
Papa kok tega sekali sih?
Nurunin Tommy di jalanan.
Siapa sih yang tega?
Biar dia berpikiran lebih dewasa Tommy itu.
Pak Mo, jalan Pak.
Kok gue jadi gak yakin gini ya?
Ah, kalau sama yakin-yakin aja toh.
Kemari lagi ngapain? Ini.
Pesantren, bukan tempat main-main.
Penuh dengan aturan.
Kagak bisa antum seenaknya kabur.
Kayak orang kagak ada dosa.
Jadi kita nggak boleh balik lagi ke sini.
Emangnya belum jelas ya?
Ngeselin banget enak.
Kita cari pesantren lain aja.
Yang lebih bagus.
Tapi Fatin adanya cuma di sini.
Ya elah, Ang, Fatin.
Kita cari pesantren lebih bagus.
Yang santriwatinya cantik-cantik.
Selamat jalan ke jannah.
Kenapa kalian membalikkan langkah kalian?
Berada di tempat yang benar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat datang kembali.
Kami menerima kalian.
Belajarnya sudah lebih tekun lagi.
Begitu juga Apoy.
Apoy udah balik, Ustad? Sudah kemarin.
Kamu masih hidup?
Kira itu sudah mati.
Emangnya lu pada demen gue mati? Hah?
Syukur atuh kalau masih hidup mah.
Saya mah bercanda, heureuy, kidding.
Namanya mati itu kagak boleh dibawa bercanda.
Emang lu mau matinya bercanda?
Lo kagak demen si bro sama si cuy dateng nih?
Dong, jangan lu bawa baper mulu. Iya lu.
Resek.
Sampai sekarang Ustadz Zainal masih aja deket sama itu anak-anak santri-santri baru.
Itu santri-santri baru bukan orang yang benar.
Bukan orang yang beres.
Sampai sekarang dandanannya masih pada kayak preman.
Ini akan mempengaruhi semua teman-teman santri.
Begaul sama tuh santri-santri baru mau?
Hati, jaga dompet.
Dan yang paling penting nih.
Akidah dijaga baik-baik.
Jangan sampai dicuri sama tuh anak anak santri baru.
Nih antum-antum mulai sekarang.
Jaga bergantian 24 jam nonstop.
Jangan sampai ada yang lengah.
Liatin barang-barang tuh.
Jangan sampai ada yang hilang.
Atau mereka ada yang kabur.
Diedarin di sini.
Kalau ada gerak-gerik yang mencurigakan.
Lapor sama anak.
Gaya berbusana lu sekarang udah mirip sama Faruk lo.
Tinggal ngomongnya aja ntar berubah.
Baru datang langsung ngecengin gue.
Gue kagak ada mirip-miripnya sama si Paruk.
Kagak level sama anak.
Levelan ana tuh Ustadz Jenal.
Aneh itu kembar alias mirip.
Cuma satu-satunya doang di dunia.
Pim antum, pim.
ustadz jenal gak pernah ngomong
Pi, mantap pi.
Gak pernah ya.
Lu tuh sama Faruk kayak pinang dibelah cutter.
Gue bukannya ngeraguin.
Lu pade balik lagi kemari.
Emang lu udah pada yakin bulet nih balik lagi ke pesantren? Hah?
Udah pada ikhlas.
Ntar lu pada kabur, gue lagi yang kena sama si Faruk.
Lu mah ganggu suasanamu.
Mulu. Eh, gue kasih tau ya.
Gua mau gak mau harus betah di mari.
Bokap nyokap gua udah ngancemnya berat banget.
Ya terpaksa gua.
Gua betah-betahin dari mari.